Ada berita soal puluhan sopir truk logistik melakukan protes kepada petugas ASDP karena tak kunjung masuk ke kapal setelah 15 jam mengantre.
Para sopir khawatir muatan yang diangkut seperti sayur mayur dan buah-buahan membusuk jika terlalu lama tertahan di pelabuhan.
Para sopir truk ini memprotes petugas pelayanan yang mendahulukan kendaraan pribadi untuk masuk ke kapal.
Pasalnya, mereka telah mengantre dan tertahan di kantong parkir Dermaga 3 Pelabuhan Bakauheni selama 15 jam.
Protes dilayangkan karena para sopir khawatir.
Muatan buah dan sayur yang dibawa truk bisa rusak dan busuk karena terlalu lama tertahan di pelabuhan.
Selain itu, muatan hewan ternak di truk juga lemas karena diduga kelaparan dan kepanasan.
Ambilan dari Colt Diesel, Pak. Pemberitahuan, ada pemberitahuan?
Dari pihak Yang diselamatin apa mobil pribadi orang-orang mudik. Oh.
Pokoknya tolonglah untuk buah, sapi segala macam yang bisa busuk itu.
Sementara itu penumpukan kendaraan terjadi di Pelabuhan Bakauheni Lampung sejak siang hingga Sabtu malam.
Meski penumpukan hanya terjadi di kantung parkir dermaga eksekutif.
Namun kendaraan dari pintu keluar Bakauheni Tol Trans Sumatera yang masuk ke pelabuhan membuat jalur antrean menjadi padat.
Bahkan membuat pemudik harus antre sekitar 3 jam.
Ribuan pemudik motor yang terjebak antrean di luar area parkir pelabuhan PT Pelindo Ciwandan, Kota Cilegon, Banten.
Tampak kelelahan karena harus menunggu lama di atas motor.
Banyak ibu dan anak-anak kecil yang harus beristirahat di tempat seadanya untuk melepas penat selama menunggu antrean.
Antrean yang cukup lama juga diakui.
Pemudik menguras energi tubuh sehingga gampang lelah.